Seekor anjing liar terjebak di dalam gorong-gorong Jalan Polisi Istimewa Surabaya pada Rabu malam.
Sejumlah petugas pemadam kebakaran dari pos Pasar Turi diterjunkan.
Usai mendapat laporan dari pengguna jalan yang melintas.
Dan mendengar suara gonggongan anjing dari dalam gorong-gorong.
Petugas sempat kewalahan karena anjing yang takut terus menggonggong dan berpindah-pindah tempat.
Sehingga petugas harus membongkar beton penutup gorong-gorong.
Dalam waktu kurang lebih 30 menit, anjing tersebut berhasil dievakuasi.
Untuk kemudian dibawa ke kantor Dinas Pemadam Kebakaran.
Untuk dibersihkan dan mendapatkan perawatan kesehatan.
Sempat dilepas warga pada Selasa siang.
Seekor buaya kembali muncul di saluran irigasi persawahan.
Pada Rabu pagi. Warga Desa Lampoko
Polewali Mandar, Sulawesi Barat pun menangkap buaya tersebut.
Menggunakan bambu dan tali.
Buaya Pak atau bagaimana? Tapi kenapa Pak nekat tangkap buaya, kan bahaya? Ya kan maksudnya karena naik itu kan kayak saya sudah naik itu. Nah, daripada malah lihat lagi kita naik ya, Bu. Buaya kemudian dipindahkan ke Sungai Boto.
Berjarak sekitar 1,5 km dari lokasi penangkapan.
Sehari sebelumnya warga sempat menangkap buaya di saluran irigasi Desa Gatungan.
Namun terjadi cekcok antar warga.
Hingga akhirnya terjadi kesepakatan untuk melepas buaya di lokasi awal ditemukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.